Terima kasih Anda masih menyaksikan After 10.
Raja Salman bin Abdul Aziz akan melakukan kunjungan kenegaraan ke Indonesia pada 1 hingga 9 Maret mendatang.
Rombongan delegasi Kerajaan Arab ini membawa 1.500 orang, termasuk 10 menteri dan 25 pangeran dengan menggunakan 8 pesawat.
Ada pangerannya, Cher.
Rombongan mulai tiba satu hari sebelum kedatangan Raja Salman yang kini masih berada di Malaysia.
Rombongan pertama delegasi Kerajaan Arab Saudi ini tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma pada hari Selasa pagi.
Rombongan yang menggunakan pesawat Boeing 777 dari Riyadh ini di antaranya membawa Kepala Kepolisian Arab Saudi Jenderal Othman Al-Muhrij.
Delegasi pertama yang tiba di Jakarta dijemput langsung oleh Duta Besar Arab Saudi di Indonesia, Osama bin Mohammed Abdullah.
Menurut informasi pihak Bandara Halim Perdana Kusuma, hari ini juga akan tiba 400 orang delegasi Kerajaan Arab Saudi.
Pada pukul 5 sore dan 42 orang lainnya termasuk sejumlah pangeran pada pukul 10 malam dari Kuala Lumpur, Malaysia.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan Mahardika Utama di Bandara Halim Perdana Kusuma dan juga ada Inyoman Wiryadinata di Bandara Ngurah Rai.
Bali. Kita akan ke Mahardika terlebih dahulu.
Mahardika, selamat pagi. Bagaimana suasana pengamanan di Bandara Halim menyambut kedatangan dari King Salman hari ini?
Ya, selamat pagi Hanum dan juga Seril.
Memang sampai pagi ini belum tampak ada pengamanan yang cukup masif di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Meskipun begitu kemarin Kepala Kepolisian Republik Indonesia sudah menyatakan bahwa untuk pengamanan terkait dengan kunjungan bilateral dari Raja Salman.
Bin Abdul Aziz ini menyiagakan sebanyak 10.000 personel kepolisian.
Baik di Jakarta ataupun juga di Bogor dan juga di Bali.
Di Jakarta sendiri ada sekitar 2.000 personil yang nantinya akan disiagakan dan itu juga gabungan dengan personil TNI begitu.
Namun memang sampai pagi ini kami belum melihat adanya pengamanan yang berlebih begitu di kawasan Bandara Halim ini.
Selain tadi pada pukul 8 sampai pukul 8.40 atau sampai pukul 9 pagi, pengamanan cukup dilakukan terkait dengan adanya kedatangan.
Dari Kepala Kepolisian.
Arab Saudi, yaitu Osman Al-Muhrij beserta dengan 7 stafnya dan juga sejumlah delegasi yang merupakan rombongan pertama.
Yang sudah tiba dengan menggunakan pesawat Boeing 777-300 langsung dari Riyadh, Arab Saudi.
Dan nanti akan ada dua rombongan lagi yang akan tiba di Bandara Halim ini.
Mulai pukul 17 waktu Indonesia Barat dan juga pukul 10.
Nah, pukul 10 malam ini nanti akan ada 42 orang yang di antaranya termasuk beberapa orang pangeran yang mungkin Hanum dan juga Cyril.
Anda tunggu-tunggu begitu?
Tentunya kami akan menunggu para pangeran itu ya.
Namun jika misalnya kita berbicara tentang kedatangan dari King Salman ini sendiri,
Apakah ada dampaknya nih terhadap penerbangan komersil?
Karena mereka kan tiba juga dengan pengamanan yang sangat ketat di sana.
Ya, NOTAM atau Notice to Airmen akan diterbitkan dan akan mulai berlaku pada saat kedatangan Raja Salman.
Dari jadwal yang kami terima dari pihak Bandara Halim Perdana Kusuma ini,
Bahwa Raja Salman akan tiba dengan menggunakan pesawat.
Boeing 747-400 dari Kuala Lumpur pada pukul 13.45 waktu Indonesia Barat besok atau pada 1 Maret esok.
Dan notice to airmen atau NOTAM ini akan berlaku mulai pukul 1.15 sampai pukul 14.00 waktu Indonesia Barat.
Itu artinya tidak boleh ada lalu lintas pesawat lain ataupun juga lalu lintas di darat berkaitan dengan kendaraan yang keluar.
Ataupun masuk ke Bandara Halim Perdana Kusuma ini selama 45 menit.
Dan tentunya ini juga akan berdampak pada adanya keterlambatan.
Dari sejumlah maskapai.
Ada dua maskapai di Bandara Halim Perdana Kusuma ini.
Ada Citylink dan juga ada Batik Air.
Dan ada 10 penerbangan yang akan terdampak atau adanya keterlambatan dari ekses atau dari kedatangan dari Raja Salman ini.
Oke, baik Mahardika.
Berarti kita juga ingin tahu sepertinya ada update apa.
Kita akan ke Bali dulu, ke Beli Nyoman.
Beli Nyoman, selamat pagi.
Beli, bagaimana dengan persiapan akhir penyambutan dari King Salman?
Juga akan berkunjung ke Bali.
Ya, Hanum dan Seril.
Ada permintaan memang secara khusus untuk membuat parkir pesawat sebanyak 6 pesawat yang memang sudah dibuat dan sudah selesai dikerjakan.
Artinya parkir pesawat akan dilakukan di bagian selatan bandara, tidak mengganggu parkir pesawat untuk pesawat-pesawat komersial.
Tiba dan berangkat dari Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Memang parkir pesawat disiapkan secara khusus untuk 6 pesawat.
Yang dua di antaranya adalah berbadan lebar.
Artinya parkir pesawat ini sudah selesai dilakukan dan tinggal menunggu jadwal tanggal berapa, jam berapa Raja Salman akan tiba di Bali dengan rombongan yang cukup besar juga.
Termasuk juga persiapan pengamanan.
Dari informasi yang saya dapatkan, ada sekitar
Pengamanan dari Kerajaan Saudi Arabia yang berada pada ring 1.
Yang kemudian bekerjasama dengan TNI dan Polri.
TNI dan Polri rencananya akan ditempatkan pada ring 2 dan ring 3.
Sementara itu untuk lalu lintas memang nanti akan ada semacam kemacetan di wilayah jalur bypass Ngurah Rai.
Karena nanti ketika rombongan akan melewati jalur darat menuju jalan tol yang berada di atas laut.
Ada kemungkinan jalan akan ditutup.
Jalan Bypass Igusti Ngurah Rai akan ditutup.
Sesuai dengan atau belajar daripada pengalaman sebelumnya di mana Presiden Barack Obama sempat mengunjungi Bali pada saat APEC.
Beberapa tahun yang lalu memang ada sekitar 1 jam jalan yang akan ditutup.
Sementara untuk penutupan bandara pada saat kedatangan diperkirakan akan sekitar 45 menit.
Bisa dibayangkan kalau di Bandara Ngurah Rai Bali saja setiap harinya ada sekitar 25 penerbangan.
Baik datang maupun pergi setiap jamnya.
Kemungkinan akan ada sekitar 20 hingga 25 penerbangan yang akan terganggu.
Artinya kemungkinan keterlambatan, termasuk juga kemungkinan pesawat yang memang sudah akan mendarat pada saat-saat presiden atau pesawat dari Raja Salman ini mendarat.
Sementara ada pesawat lain yang mendarat akan dialihkan ke bandara lain untuk sementara waktu.
Bisa ke Surabaya maupun ke wilayah Lombok yang terdekat dengan Bandara Igusti Ngurah Rai Bali.
Memang direncanakan ada 4 hotel di kawasan Nusa Dua yang akan menjadi tempat menginap raja, pangeran, termasuk keluarga raja dan rombongan yang berjumlah sekitar 1.500 orang.
Ada dari 4 hotel yang direncanakan digunakan, 2 di antaranya akan diboking secara penuh.
Hotel akan seluruh kamarnya akan di booking secara penuh.
Dan satu hotel yang kebetulan berada dekat dengan Pantai Geger akan digunakan untuk keluarga raja.
Hotel ini memang menghadap ke pantai dan punya private pantai dengan suasana laut yang begitu biru, termasuk juga pasirnya yang sangat bagus, putih dan halus.
Inilah yang akan menjadi tempat keluarga raja menginap, termasuk Raja Salman menginap di tempat tersebut.
Saya kasih gambaran bahwa hotel ini terdiri dari kamar hotel, termasuk juga beberapa villa dengan tarif yang lumayan, artinya 36 juta untuk villa per malam.
Di hotel ini juga ada residen.
Resident dengan tarif sekitar 73 juta semalam.
Dan villa dan residen ini mempunyai akses langsung ke pantai.
Ini yang bisa lebih memudahkan raja maupun keluarga raja untuk menikmati suasana pantai.
Dan kemungkinan raja akan menginap atau bertempat tinggal di salah satu residen yang mempunyai luas sekitar 270 meter persegi.
Dengan pemandangan dan akses yang langsung menuju ke pantai.
Hanum dan Seril. Baik, terima kasih banyak Inyoman Wiryadinata atas laporan Anda langsung dari Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Dan juga ada Mahardika Utama dari Jakarta.